Saya tunduk kepala. Terima kasih.
Pelajaran yang kalian lakukan selama AFC ini.
Pelajaran yang kalian lakukan selama AFC ini.
Kita patriot, kita fight lagi.
Saya Radi Saputro. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Kompas TV, independen, terpercaya.